Pemerintah berencana menerapkan sistem ganjil genap pada arus mudik Lebaran 2019 yang menggunakan jasa jalan tol.
Pemerintah Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan tidak menutup kemungkinan penerapan kebijakan ganjil genap berbasis plat nomor di jalur tol pada musim mudik Lebaran 2019.
Menurut Budi, pemberlakuan sistem ganjil genap ini didasari atas banyaknya kendaraan yang masuk ke tol, khususnya tol lintas Jawa, sehingga perlu ada pembagian kendaraan yang masuk tol.
Budi mencontohkan jika hari Senin yang bisa masuk tol kendaraan dengan plat nomor ganjil, maka kendaraan berplat nomor genap menggunakan jalan lama atau umum.
Ini kami sedang berdiskusi dengan polisian.
Kita tetapkan dalam minggu depan ini supaya masyarakat tahu lebih awal ganjil genap.
Mudik itu ganjil genap.
Jadi kalau hari Senin ganjil, yang ganjil boleh naik tol, yang genap jalan biasa.
Nanti Selasa kebalikannya, yang genap naik tol dan yang lain jalan biasa.